Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom setelah dibuka pada hari Kamis lalu oleh Presiden Joko Widodo.
Pameran otomotif terbesar di Indonesia, Gaikindo Indonesia International Auto Show atau GIIAS 2018.
Dibuka untuk masyarakat umum mulai Sabtu 4 Agustus 2018.
Tidak kurang dari 36 agen pemegang merek brand otomotif berpartisipasi dalam ajang tahunan ini.
Meski tidak mematok target penjualan, Gabungan Industri Kendaraan Bermotor Indonesia berharap
Jumlah pengunjung tahun ini minimal menyamai angka tahun lalu, yakni sebanyak 500.000 pengunjung dalam 10 hari pelaksanaan.
Rata-rata pengunjung yang hadir di acara GIIAS kali ini ingin melihat mobil konsep setiap pabrikan.
Selain itu, mobil-mobil lama yang direstorasi ulang juga mendapat banyak perhatian.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Angga Dwi Putra di BSD Serpong, Tangerang, Banten.
Malam, Angga.
Ada apa yang menarik di hari ketiga GIIAS hari ini?
Ya, selamat sore Ratu Nabila.
Sore jelang malam lebih tepatnya.
Karena memang sangat tidak terasa bagi saya sejak siang tadi, bahkan sejak pagi saya datang ke sini.
Kemudian sekarang sudah pukul 18 waktu Indonesia Barat tentu saja.
Yang tentu saja juga masyarakat yang mengunjungi acara otomotif, salah satu acara otomotif terbesar di Indonesia, GIIAS 2018 ini.
Semakin sore semakin ramai.
Dan memang yang tadi saya pantau sejak pagi tadi yang paling banyak menarik perhatian masyarakat atau pengunjung.
Ini adalah mobil-mobil konsep yang hampir dari setiap pabrikan atau setiap merek memiliki mobil-mobil konsep.
Yang konsepnya adalah campuran antara mobil listrik dan juga mobil bensin atau biasa kita sebut mobil hybrid seperti itu.
Dan ada juga bahkan beberapa pabrikan atau beberapa merek yang punya mobil yang full listrik atau mobil electric vehicle.
Dan ini tentu saja meskipun belum dilepas ke masyarakat atau belum dilepas ke pasar.
Namun bisa menarik banyak perhatian masyarakat untuk melihat bukan hanya dari sisi teknologi tapi dari sisi interior.
Kemudian juga apakah kemungkinan nanti ke depannya bahwa mobil elektrik atau mobil listrik ini juga bisa ada di jalanan di Indonesia.
Karena memang pemerintah sendiri kemarin ketika sudah dibuka oleh Presiden Joko Widodo, kemudian juga ada Menteri Perindustrian.
Ke depannya memang industri mobil.
Di Indonesia diharapkan ini akan beralih ke jenis mobil hibrida atau hybrid.
Bukan hanya mobil bensin saja, tapi juga bercampur atau bergabung dengan teknologi mesin dari listrik ataupun energi terbarukan lainnya.
Misalnya ada juga mobil yang digunakan di pedesaan atau disebutnya AMDES.
Ini menggunakan minyak biodiesel atau percampuran antara solar dan juga minyak kelapa sawit yang jumlahnya di Indonesia cukup banyak.
Jadi ke depan memang industri.
Mobil diharapkan bisa berinovasi.
Dan tentu saja masyarakat ini sangat antusias untuk melihat mobil-mobil jenis terbaru dan mesin-mesin futuristik seperti ini.
Jadi mobil-mobil hybrid begitu ramah lingkungan ini mencuri perhatian masyarakat ya.
Kalau saya mau ke sana Angga, ini tiket masuknya berapa?
Apakah kemudian berbeda di hari biasa atau weekdays dan juga di hari libur weekend seperti ini?
Ya betul, Ratu Nabila.
Memang kalau hari Sabtu, hari ini, kemudian Minggu besok, dan minggu depan, harga yang dipatok oleh panitia ada di angka Rp100.000.
Sementara hari Senin sampai Jumat ini ada di harga Rp50.000.
Dan tentu saja ini memang berbeda, tapi antusiasme masyarakat dari tahun ke tahun saya pantau, saya lihat memang lebih banyak di weekend.
Karena tentu saja ada yang tidak karena keluarga tidak kerja atau tidak masuk sekolah dan lebih banyak bisa waktu yang bisa digunakan.
Selama seharian penuh, karena memang setiap weekend ini dimulai buka dari pukul 10 pagi hingga jam 10 malam.
Kalau hari biasa baru dibuka jam 11 siang hingga jam 9 malam.
Jadi memang waktu yang bisa digunakan oleh para pengunjung untuk melihat mobil ataupun mencoba langsung dengan test drive ini juga lebih panjang waktunya.
Jadi memang Sabtu dan Minggu ini lebih banyak pengunjungnya dibandingkan hari-hari kerja atau hari biasa, Ratu Nabila.
Baik, terima kasih atas informasi.